Penyaluran air bersih dilakukan di Desa Tumpukan, Kecamatan Karangdowo, Klaten, Jawa Tengah, Senin siang.
Bantuan air itu diserbu oleh warga yang sudah mempersiapkan berbagai tempat penyimpanan.
Dengan menggunakan jeriken dan ember, warga antri mengambil air bersih untuk kebutuhan sehari-hari.
Karena di musim kemarau, debit air sumur mengering dan mengandung kapur.
Setidaknya 400 kepala keluarga kesulitan air bersih dan tersebar di 5 RW.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih untuk konsumsi, warga harus membeli air bersih di pedagang keliling.
Setiap jerigen kapasitas 25 liter air bersih harganya Rp3.000.
Sampai ini tidak ada hujan dan mungkin kalau ada warga yang mempunyai sumber mata airnya.
Itu tidak layak dikonsumsi karena apa? Mengandung kapur.
Ya kan ada bantuan kan mboten tumbas.

Sementara itu, sejak 2 bulan terakhir, Situ Ardam yang berada di Desa Cikaum Barat, Subang, Jawa Barat.
Hingga Senin 25 September 2023, tidak ada sedikit pun air di situ seluas 2,1 hektare ini.
Dasar situ hanya memperlihatkan permukaan tanah yang retak.
Serta rumput-rumput liar yang tumbuh di sekitarnya.
Ini lamanya ini hampir 2 bulan lah.
Iya, sudah kering ini, Pak.
Nah, dengan kondisi seperti ini Pak, bagaimana petani Pak?
Bagaimana ya petani kalau mau itu lagi kan airnya sudah nggak ada.
Petani berharap hujan segera turun dan kemarau panjang segera berakhir.
Sehingga Situ Ardan yang merupakan satu-satunya sumber mata air warga.
Dapat kembali mengairi sawah.
Tim Liputan CNN Indonesia.